Santai. Bosan di rumah terus, Tante. Kamu bisa aja. Ayo ngomong. Kamu ngomong apa? Sekarang lo udah berhasil dapetin Lita.
Jadi mobil gua harus kembali ke tangan gua dong.
Tenang, men. Mobil lu pasti gue balikin.
Ini, makasih banyak.
Lu memang sobat yang baik.
Sekarang lu minta dong sama mertua lo.
Gue yakin mereka pasti akan memberikan lo mobil.
Mertua lo itu.
mertua lu pasti banyak
Pasti banyak.
Duit dong.
Oke, makasih banyak.
Gue duluan ya. Yuk.
Aku juga nggak ngerti.
Padahal itu mobil sudah aku simpan di tempat biasa.
Dan aku juga sudah.
Lapor sama polisi.
Sampai sekarang hasilnya tetap nihil.
Semua kejadian ini sama tante.
Tadi pagi pas tante tanya soal mobil gua.
Aku bilang masuk bengkel.
Karena aku nggak mau Lita tahu kejadian ini, Tante.
Aku takut dia sedih.
Tante bisa bantu aku kan?
Kalau gitu besok kita ke showroom ya.
Kita beli mobil baru.
Biar tante yang bayar.
Kamu gak usah sungkan.
Selama ini kamu juga sudah menyenangkan Tante.
Wah, keren nih.
Jadi ini mobil baru lo?
Terus lo dapat apa lagi, men?
Tenang, tenang. Ini baru yang pertama, yang kedua dan seterusnya.
Gua tinggal atur aja gampang semuanya.
Mereka udah ada di tangan gua, men.
Itu soal gampang, men.
Yang penting lu siapin dulu duitnya.
Maka barangnya akan dapat.
Hebatan mana antara anak sama ibunya, men?
Dua-duanya gua suka.
Gua dapet ganda.
Gua dapat emaknya.
Gua dapat juga anaknya.
Terus hartanya, men.
Kamu kok tadi pagi suruh Bi Siti ngurusi Kuma?
Sekali-kali aku butuh jalan-jalan dong, Pa.
Aku juga nggak pernah jalan-jalan.
Makanya aku suruh Bi Siti untuk urus Papa.
Selama ini aku tidak bisa membuatmu bahagia.
Aku tidak bisa melakukan apa-apa.
Aku tidak bisa membahagiakan.
aku tidak bisa
aku sudah berusaha untuk menguruskan kamu
Penyakitku ini membuatmu terkurung di rumah ini.
Tapi kan tidak seharusnya Mama menyuruh Bi Siti membangunkan aku dari ranjang ke kursi roda.
Emangnya kenapa sama Bi Siti?
Bukannya kita udah nganggep Bi Siti itu seperti keluarga kita sendiri, Pak?
Papa nggak usah canggung.
Istirahat aja.
Ada apa sih dengan kamu?
Kenapa kamu berubah begini?
Aku nggak berubah.
Itu cuma perasaan papa aja.
Udah, aku capek.
Eh, kenapa sih?
Kok lu bengong aja?

Lid, lo kenapa sih? Selama ini kan lo selalu
Curhat sama gue.
Tapi kenapa sekarang?
Kok lo jadi cuek gitu dan lo kayak menghindar dari gue?
Ada apa sih, Lid?
Lo masih inget sama Rizky ya?
Terus apa dong?
papa makan dulu ya
Mama lagi pergi sama Mas Rudi, Pa.
Jadi kamu tadi pulang kerja sama siapa?
Aku naik taksi.
Soalnya Mama sama Mas Rudi mau pergi ke tempat kerjanya Mas Rudi.
Biar Mama sekalian dikenalin sama rekan-rekan bisnisnya Mas Rudi, Pa.
Mama sejak punya menantu itu sibuk sekali.
Bagaimana sikap Rudi padamu, nak?
Sekarang Papa makan dulu.
typik yak criar
Bagus, kok kamu sudah pulang?
Aku nggak kerja, Pak. Aku cuma antar Lita ke kantor tadi.
Bapak lagi berjemur ya?
Kamu sudah ganti mobil, Rudi?
Enggak, Pak. Mobil yang kemarin udah nggak enak.
Jadi lebih baik aku pakai yang ini, lebih gagah.
Ya udah, Pak. Aku ke dalam dulu ya.
Udah antar Lita? Udah, Tante. Ke atas yuk. Astagfirullahaladzim.
Pak.
Sebentar.
Ada apa, Pak?